Tante teh dulu paling senang nyisirin rambut kamu.
Rambut kamu teh halus pisan.
Tante ingat dulu teh tante kepingin kamu jadi artis.
Habis kamu teh cantik pisan.
Aduh, iya ini teh Tante Merry.
Aku mau camping sama Glenn sama teman-teman aku, Mi.
Ini kan momen spesial aku sama Glenn.
Oke deh, yang penting kamu jaga diri baik-baik ya sayang ya.
Lagian juga kan Glenn pasti jagain aku.
Nanti gue berduaan deket api unggun sama Glenn.
Terus dia nyanyiin lagu buat
lo budeg ya

lo budeg ya

Aja.

Oke deh sayang, take care ya.
oke deh sayang take care ya babe
Heh!
ngapain kamu malah bengong aja

Saya kurung lagi kamu di kamar mandi.
Kerja tuh sana yang benar.
Ini nih.
Kamu itu mau ke mana toh sebenarnya, Re?

Kok ngobrak-ngabrik bahane Pake.
Walaupun Pak ini sudah nggak jahit.
Itu masih laku dijual.
Udah.
udah udah bokap bokap di maja deh

Nanti kalau semuanya udah kelar,
Nanti gue kasih tau, gue ceritain.

Pokoknya ini tuh misi rahasia.
Bokap pun nggak boleh tahu.
Ya ilah, minggat.
That?
Hei sayang, udah siap?
Cabut yuk, keburu malam.
Yuk, cewek-cewek di belakang.
Ya, aku gitu sih.
Kan aku pengen duduk samping kamu.
Eh, Era, lu itu duduk belakang aja.
Gue harus jadi navigator buat Glenn.
udah belakang sana

Ki, lu tahu kan wilayah ini?
Ya udah deh.
Ini akan jadi camping terkesan.
Opi, sok tingali.
Tante teh bawa.
Makanan kesukaan kamu.
Kamu.
Kamu teh harus makan dulunya.
Tante suapin.
Ya.
Kamu teh kudu makan.
Makan.
Bubur sumsum.
Iya, lulus.
Langsung.

kamu tuh ber cewek
Ya.
kamu tuh a
Sepi.
kamu tuh ady
Sepi.
kau kaget cap quanta

Hah? Masa tempat kayak gini sih? Udah becek lagi. Ya emang kayak begini tempatnya, mau gimana lagi?
Saudara ada keramik. Ih, kaki aku tuh udah pegel nih. Sepatu aku udah mau hancur. Lagian lu siapa suruh?
Ke hutan pakai sepatu yang buat kondangan. Lu ada-ada aja lu sih. Kalian berdua, hati-hati ya kalau ngomong.
Jangan ngomong sembarangan. Di sini ada penunggunya. Dan penunggunya itu Pocong! Nah, sekarang gue mau
Cari. Ah, ikut, ikut, ikut, ikut. Udah, biarin aja Glenn sendirian. Tempatnya tuh kayak jurang gitu. Nanti kalau jatuh.
Ya udah deh, aku tunggu di sini aja sama Lucky sama Sisi. Ya udah. Oke deh. Yuk. Jangan lama-lama ya. Iya. Ini Pak, gua senterin Pak.
Tante teh dulu paling seneng nyisirin rambut kamu. Rambut kamu teh halus pisan.
Tante ingat.
Dulu teh tante kepingin.
Ingin kamu jadi artis, habis kamu teh cantik pisan, pintar, rajin sholat deh.
Tante. Eh iya geningan. Aduh, aduh iya ini teh Tante Merry.
Mirna sayang, gua udah balik nih, bawa minuman. Mirna, woi, mau party nggak? Opi.
Jangan berisiknya. Diam-diam di sininya. Jangan bilang-bilang kalau ini teh Tante Mary.
Ya, shh, ya, sok atuh.
Aduh.

Mau lihat gue pipis? Enggak deh, tapi nggak bisa.
Apa nunggu Glenn datang dulu? Be, ini udah mau keluar kalau keran tuh udah mau jebol. Iya, gue cepet.
Tapi lu berdua tunggu sini ya. Ya, tapi masa gue masih sih berdua doang sih di sini? Gue cepet.
Mereka mengaku, bikin mereka kapok.
Oke, ayo. Sih, gue takut nih. Iya, aku juga.
Pocong!
Itu tadi ada pocong di situ.
Mana, mana? Nggak ada.
Tadi gue lihat.
Udah deh, mendingan kita cari Lucky.
Gua rasa ada kejahatan di sini.
Sekarang lu ngaku, di mana lu sembunyiin Omas?
Lu bilang lagi deh. Cepetan. Iya.
Ya, udah pokoknya di gudang ah.
Ya udah, sekarang cepat kalian pergi dari sini.
Kalau enggak, gue isap darah kalian.
Kalian jadi pocong juga.
Temenin gue di sini, jadi penghuni.
Monyet gue jatuh.
Takut, Kamera, takut.
Oh my God, kenapa?
Sayang, kamu ngeliat siapa sih?
Pokoknya Era nggak mau camping lagi.
What happened to you?
Kamu kenapa sih?
emang kita ketemu siapa
Udah gitu dia tuh nanya di mana Oma Sade.
Terus ya udah Era kasih tahu.

Jadi kamu kasih tahu di mana tuh perempuan bibir monyong itu disekap.
Hah? Why you so stupid?
Kok Mami tampar Era sih?
Era kayak gitu juga.
Ya, kok Era nggak
Jadi pocong.